Masih terkait penembakan di Papua, Presiden Jokowi menyatakan insiden penembakan pekerja di Papua.
Tidak akan menyurutkan pemerintah untuk terus membangun infrastruktur di tanah Papua.
Presiden kembali menyampaikan rasa bela sungkawa atas kejadian yang menimpa.
Pekerja proyek Trans Papua di Nduga, Papua.
Hal ini disampaikan Presiden saat menghadiri milad ke-100 tahun Madrasah Mu'alimat Muhammadiyah di Yogyakarta Kamis pagi.
Insiden itu tidak perlu ditakutkan, namun menjadi tekad kuat untuk melanjutkan tugas besar membangun Papua. Oleh sebab itu perlu dibangun. Masa hanya 120 km memakan waktu 2
Sampai. Harus nginep, harus masak di jalan. Inilah kembali lagi pentingnya infrastruktur. Di Papua ini masih, kalau dibandingkan dengan Jawa masih jauh sekali. Inilah yang kita kejar.
Meskipun kemarin kita tahu ada masalah di lapangan, yaitu yang membangun jalan, membangun jembatan.
Diserang oleh kelompok kriminal bersenjata.
Yang sampai malam tadi, informasi yang saya terima, yang meninggal gugur ada.

Tetapi itu tidak menyurutkan kita untuk membangun Papua.
Karena kita tahu dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Semuanya memerlukan infrastruktur dan harus kita bangun.
Kalau tidak, seperti gambar yang tadi saya sampaikan.
Ini harus sambung menyambung.
ini harus sambung
Orang Aceh harus kenal orang Papua.
Orang Papua harus kenal orang Kalimantan.
Orang Kalimantan harus kenal orang Jawa.